Ya.
Aku
Aku
Kepada Dewi Arumdalu. Kau tidak akan sanggup.
Menghadapinya. Bersiap-siaplah engkau, anak muda.
Yunda Subanglarang.
Kau memang terlalu mudah untuk dibohongi.
Kalau saja kau tahu siapa orang-orang itu sebenarnya.